Sementara itu, Presiden Joko Widodo juga memberi tenggat waktu hingga awal bulan Desember 2019 bagi Kapolri baru.
Yakni Jenderal Idham Azis untuk menyelesaikan kasus penyiraman air keras terhadap penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Sementara itu, Kepolisian Republik Indonesia sebelumnya juga telah mengatakan bahwa telah mendapatkan hasil yang signifikan.
Dan akan mengumumkan segera penyelesaian kasus Novel Baswedan.